Presiden Joko Widodo menegaskan akan memberi sanksi bagi industri yang tak memasang scrubber atau alat pengendali pencemaran udara.
Kebijakan itu ditetapkan sebagai upaya memperbaiki kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya.
Hal ini disampaikan Presiden saat melakukan kunjungan ke SMKN Jateng Semarang Rabu pagi.
Menurut Jokowi, penanganan polusi di Jakarta perlu dilakukan bersama, mulai dari beralih ke transportasi publik hingga menanam pohon.
Pemerintah pun telah melakukan modifikasi cuaca, pengecekan emisi kendaraan hingga pengawasan ke industri dan PLTU.

Saat ini pemerintah pusat dengan pemerintah Provinsi DKI telah melakukan segala upaya untuk mengurangi tingkat pencemaran udara di Jakarta.
Dari bekerja dari rumah atau WFH, uji emisi kendaraan, program kendaraan listrik, pengawasan industri, dan penghijauan perkantoran.
Meski demikian, penanganan ini tidak akan dapat berjalan optimal bila tanpa ikut andil dan peran aktif masyarakat khususnya.
Mengubah gaya hidup.
Menggunakan kendaraan pribadi ke transportasi massal. Di apa?
Dibutuhkan usaha bersama-sama.
Dan yang dilakukan juga semuanya harus melakukan.
Perpindahan dari transportasi pribadi ke transportasi publik, ke transportasi massal.
Yang sebanyak-banyaknya di kantor-kantor, di halaman kantor-kantor yang memang belum ada pohonnya, diwajibkan dan diharuskan.